Untuk mengantisipasi arus mudik dan arus balik libur Natal 2016 dan Tahun Baru 2017.
PT Jasa Marga Persero melakukan optimalisasi pelayanan di gardu pembayaran tol.
Yakni dengan menambah petugas di gerbang tol yang terpantau padat.
Gerbang Tol Cikarang Utama, Cibubur Utama, dan Karangtengah.
Menjadi gerbang tol utama jalur keluar Jakarta musim liburan kali ini.
Selain rekayasa lalu lintas dan mengoperasikan semua gardu.
Jasa Marga juga mempersiapkan kebutuhan uang kembali.
Serta optimalisasi gerbang tol otomatis.
GTO ataupun non tunai menjadi transaksi tunai.
Untuk itu pihaknya akan menambah petugas pengumpul tol.
Untuk menambah kenyamanan pengguna jasa tol,
Jasa Marga juga menggunakan ataupun juga membuka layanan parking bay.
Atau tempat parkir baru dengan kapasitas keseluruhan 300 kendaraan.
Parkir bay ini di luar tempat istirahat atau rest area.
Yang sudah tersedia di tiga lokasi ruas tol Jakarta Cikampek.